Kamis 24 Maret dijadwalkan pemanggilan kedua untuk tersangka kasus aliran dana hibah atau penyelewengan dana hibah Kadin Jatim LaNyalla Mattalitti.
Dan melalui kuasa hukumnya, LaNyalla dipastikan tidak akan hadir karena masih mengajukan gugatan pra-peradilan.
Namun Kejaksaan Tinggi Jawa Timur masih menunggu kedatangan Ketua Umum PSSI itu.
Tersangka kasus korupsi penyelewengan dana hibah Kadin Jatim sebesar 5,3 miliar rupiah, LaNyalla Mattalitti.
Dijadwalkan untuk diperiksa atau dipanggil kedua kalinya hari ini.
Pasalnya pada panggilan pertama Senin lalu, Lanyala mangkir.
Kejaksaan Tinggi Jawa Timur masih menunggu kedatangan Lanyala.
Walaupun kuasa hukumnya Ahmad Riyad menyatakan Ketua Umum PSSI itu tidak akan datang.
Beredar kabar bahwa Lanyala sedang berada di luar negeri.
Ada tersangka LN yang telah kita lakukan pemanggilan yang patut.
Untuk panggilan yang kedua sesuai dengan pasal.
Kita sudah melayangkan panggilan yang kedua, sampai saat ini kita masih menunggu gitu ya.